Masih ingat dengan lagu ini?
Atau yang satu ini.
Ya, lagu-lagu ini populer era 80-an dibawakan kembali dengan aransemen terbaru.
Dengan konsep drama musikal.
Lagu-lagu dikemas secara apik dengan nuansa orkestra dan tari.
Di konser ini hadir sederet penyanyi papan atas era 80-an.
Di antaranya Fariz RM, Ahmad Albar, dan Denny Malik yang terkenal dengan single Jalan Sore.
Istilahnya era ngeceng atau dibilang jalan-jalan sore.
Di Lintas Melawai. Jadi dibuat lagunya.
Kemudian menjadi apa ya, boleh dibilang pada saat itu ikon anak-anak muda.
Kita berjalan-jalan sore di Lintas Melawai.
Di Indonesia, musik pada era 80-an banyak diwarnai dengan nuansa pop kreatif dan rock.

Lagu-lagu di era tersebut memiliki syair yang puitis dan sarat makna.
Bisa dibilang tahun 80-an adalah era kebangkitan industri musik Indonesia.
Era penting ya dalam perjalanan musik Indonesia.
Jadi ketika ada acara-acara seperti ini, saya usahakan betul untuk hadir.
Karena bukan saja musiknya yang kita nikmati.
Tapi suasana yang terkait.
Musik itu sendiri ya.
Musik 80-an terbukti jadi magnet bagi pecinta musik sekaligus pengingat.
Bahwa musisi Indonesia memiliki sederet karya berkualitas.
Yang tak boleh hanya jadi sejarah.
Nadia Laras, Jakarta.